Bisa tebak dong bagaimana bencinya Tasya sama kamu kalau sampai dia tahu aku yang bayar kamu untuk bikin Tasya jatuh.
Cinta sama kamu. Jadi, gimana, Randy?
Mau ngapain lagi sih kalian ke sini ya?
Fer, nggak usah ketus, oke?
Aku mau minta maaf sama kamu atas kejadian tadi.
Udah deh, Bu Maya.
Nggak usah pakai banyak basa-basi.
Langsung aja ke permasalahannya.
Waktu saya nggak banyak di
Saya harus pergi, Mas.
Ada perubahan rencana.
Dan aku dan Maudy mau kamu bergabung lagi sama kami.
Randy kabur, Pak.
Dan Tasya belum mati.
Gak mungkin, gak mungkin.
Orang saya sendiri kok yang.
Ya itu dia, Pak.
Tapi kenyataannya Tasya belum mati.
Hah, kayaknya dia.

Nyawa deh kayak kucing.
Dan sekarang, kalau Tasya sama Randy tahu tentang Tristan,
Bisa berantakan semuanya.
Kejahatan-kejahatan kita bisa berantakan.
Pep, ini masalah keselamatan trio ini.
Gimana? Bergabung nggak?
Udah, jangan kelamaan mikirnya.
Aku nggak banyak waktu.
Selama gue disekap, cuma satu orang yang gue kangenin.
Dari situ gue baru sadar kalau ternyata gue cinta sama lo.
Setelah ayah meninggal, aku udah gak mau lagi kehilangan orang-orang.
Orang yang aku sayang, Ran. Karena itu aku nggak mau kehilangan kamu. Aku nggak bisa kasih tahu Tasya kalau ayahnya masih hidup.
Dengan hilangnya kekuatanku.
Aku juga gak bisa bawa Tasya ke dunia peri.
Lebih baik aku tunggu saja waktu yang tepat.
Tapi sekarang Tasya harus mengalahkan orang-orang jahat itu.
Sekarang udah waktunya buat kamu untuk menuntut semua apa yang menjadi hak kamu.
Lo harus dapetin apa yang harus jadi milik lo.
Halo ibuku yang paling cantik.
Dan paling aku rindukan.
Kenapa kaget, Bu?
Sehat, segar, dan bugar.
Aku tahu, aku tahu.
Aku tahu, aku tahu.
Pasti ibu pikir aku hantu, kan?
Cubit, cubit, cubit. Tuh, bukan, bukan kan? Bukan hantu.
Ibu sinis banget sih.
Ibu nggak boleh sini-sini sama anaknya.
Aku kan anak ibu juga.
Itu yang selalu ibu bilang depan Tristan kan?
ibu sinis banget sih
Kayaknya kedatangan kita di sini itu nggak terlalu diharapin.
kalau saran gue mendingan kita tuduh poin aja gitu ya

Oh, tapi Ran, kamu tahu nggak? Ibu tuh punya satu kebiasaan. Dia
Itu gampang banget kegeeran. Ibu, Ibu denger ya. Kita ke sini tuh bukan buat cari ibu. Nggak.
Penting tau nggak? Kita ke sini itu mau ngambil semua yang udah ibu ambil dari ayah.
Oh, gitu. Mau harta? Oh, selama ini kamu mau harta. Jangan-jangan.
Selama ini kamu juga sebenarnya mengharapkan kematian ayah kamu ya?
Kalau memang harta yang kamu mau, aku akan kasih semua. Semuanya, uang dan lain-lain semua.
Seperti ini sama anakku sendiri. Walaupun aku hanya ibu tiri. Nih, ambil, Tasya. Itu sertifikat dari semua.
Semua-semuanya. Peninggalan almarhum ayah kamu. Ambil aja, aku nggak butuh kok. Aku juga selama
Ini hanya membantu untuk menyimpannya buat kamu. Nggak salah dong aku membalas semua kebaikan almarhum suamiku.
Dengan menyimpan sertifikat buat kamu.
Yang jelas almarhum suamiku pasti akan menangis.
Aku diperlakukan seperti ini sama anaknya sendiri.
Tapi aku ikhlas, aku nggak apa-apa, ambil aja.
Aku nggak dapet apa-apa, aku kan cuma istri kedua. Nggak apa-apa.
Kamu ambil semuanya nggak apa-apa kok.
Mana mungkin dia segampang itu ngasih kita.
Pasti, pasti tuh pasti ada yang nggak beres. Pasti.
ya udah kita cari tahu
Udah jangan di sini diliatin orang.
Rencana busuk apa lagi dalam otak lo?
Sesama penjahat dilarang sok pahlawan, Randi.
Kamu pikir dengan kamu berbuat baik sama Tasya,
Semua dosa-dosa kamu akan terhapus.
Sekali hitam tetap hitam, Randi. Nggak usah sok putih deh.
Tuhan aja bisa ngampunin orang yang mau berubah.
Jadi lo gak berhak untuk ngatur siapa gue.
Kayaknya mulut busuk kamu nggak pantas deh nyebut-nyebut nama Tuhan.
Jadi jangan. Gak enak di telinga.
Ya, serah deh lo mau ngomong apa.
Yang penting jauhin tangan lo dari Tasya.
Oh ya, kalau enggak, apa?
Kayaknya duluan aku deh yang bakalan ngobrak-ngabrik hidup kamu.
Menurut kamu, Tasya akan gimana ya kalau sampai aku bongkar rahasia kamu sama dia?
Oh, kamu bisa tebak dong bagaimana bencinya Tasya sama kamu.
Kalau sampai dia tahu aku yang bayar kamu untuk bikin Tasya jatuh cinta sama kamu.
Jadi, gimana Randy?
Barusan gue bilang sama Bu Maya untuk jangan ganggu hidup lo lagi.
Ya, itu dia, persis.
Jadi atas permintaan pahlawan cinta kamu yang bernama Randi ini,
Aku nggak akan mencampuri dan mengganggu hidup kamu lagi.
Jadi kalian bisa bersenang-senang. Lagi kan Romeo.
sampai jumpa lagi g
Free. Yeah. It's a dream. Yeah. See you.

Then you gotta think about the time.

Tutup.
Tuh kayak gitu tuh.
Pasti ada sesuatu tuh.
Lihat tuh matanya.
Iya benar.
Kenapa kamu harus pergi ninggalin aku, Sya?
Takut ngeliat Tristan kayak gitu.
Aku nggak berani deket-deket sama dia.
Iya ya, kayak orang stres gitu, kayak orang gila.
Gimana sih kalian berdua? Kalian berdua tuh salah.
Justru ini saat yang paling tepat untuk mendekati Tristan.
Dia ini sekarang lagi merasa kehilangan. Kehilangan yang sangat besar.
Jadi dia butuh sentuhan seorang wanita.
Perempuan nggak punya senjata.
Ada lagi air mata. Air mata buaya. Oh.
Kalau itu sih gampang. Biangnya buaya di sini.